Sebentar lagi.
Pagi ini kami awali dengan informasi yang tengah ramai dibicarakan di media sosial.
Pergilah ke TPS.
Gunakan hak suara kamu.
Gunakan hak suara.
Gunakan hak suara lo.
Kalau kamu memilih.
Nicholas Saputra akan posting selfie di Instagram.
Akan selfie di Instagram.
Instagram dia.
Abis pemilu. Kok jadi gue sih?
Ah, beneran nih?
Inilah tantangan yang diberikan oleh Mira Lesmana.
Dan sejumlah artis untuk aktor Nicholas Saputra.
Tantangan ini dilontarkan lantaran Niko tak pernah mengunggah foto dirinya di Instagram.
Meski saat diberi tantangan ia terlihat enggan.
Sang aktor akhirnya memenuhi janjinya.
Sekitar pukul 11.23 waktu Indonesia Barat,
Nicholas Saputra mengunggah foto diri di akun Instagram pribadinya.
Lengkap dengan jari kelingking yang berwarna ungu.
Tanda ia telah mencoblos.
Niko mengucapkan terima kasih kepada mereka yang telah mengikuti pemilu tahun ini.
Plus pemberitahuan bahwa unggahan itu akan dihapus dalam waktu 24 jam.
Unggahan Niko pun menjadi viral di media sosial.
Foto ini pun memancing komentar dari puluhan ribu orang.
Bahkan dari kalangan selebritas.
Seperti Dian Sastro, Mira Lesmana, Melly Goeslaw, dan masih banyak lagi.
Selama ini, Nicholas Saputra memang tidak pernah mengunggah foto selfie-nya di media sosial.
Semua foto yang diunggah di akun Instagramnya.
Hanyalah foto pemandangan menunjukkan tempat-tempat yang dikunjunginya.
Tampaknya sejumlah artis sangat antusias mengikuti pemilu tahun ini.
Banyak yang mengunggah foto mereka telah memilih lengkap dengan jari berwarna ungu.
Salah satunya ialah pasangan Raffi Ahmad dan Nagita.
raffi ahmad datang bersama istri nagita slavina dan raffi ahmad datang bersama istri nagita slavina

dikutip dari dua puluh detik com raffi mencoblos di cinerai depok jawa barat
Detik.com, Raffi mencoblos di Cinere, Depok, Jawa Barat.
Meski sedang sakit dan harus menunggu hingga 1 jam.
Raffi tetap bersemangat mengikuti pemilu pertamanya.
Seharusnya 5 tahun lalu Raffi sudah bisa mengikuti pemilu.
Ia mengaku saat itu ia dalam kondisi sakit sehingga tidak datang ke.

Pengalaman pertama mengikuti pemilu juga dirasakan Aurel, anak musikus anak.
Aurel menyebut sempat bingung dengan cara mencoblos surat suara.

Nggak ada nama, nggak ada wajah itu. Bingung, mereka nggak ada wajahnya kan. Kalau aku Feeling dia feeling. Iya, aku pakai feeling. Udahlah, bismillah.
Aurel datang ke TPS bersama Anang dan Ashanti serta adiknya Azriel.